Dari info ngabuburit kita beralih ke info fashion.
Indonesia memiliki potensi besar menjadi pusat busana muslim dunia.
Hal ini terbukti dengan banyaknya event skala nasional yang digelar di berbagai kota.
Surabaya salah satunya.
Bertajuk Ramadan Runway, 10 desainer ternama
Sukses mengenalkan koleksi busana muslim terbaru di salah satu mal di Surabaya.
Sebagai negara dengan populasi muslim terbesar di dunia,
Membuat Indonesia berpotensi menjadi kiblat fashion muslim dunia.
Untuk mewujudkan hal ini,
Berbagai event peragaan busana muslim gencar digelar di berbagai daerah.
Salah satunya adalah Surabaya.
Bertajuk Ramadan Runway, 9 desainer Jawa Timur dan satu desainer tamu.
Sukses mengenalkan koleksi busana muslim terbaru di sebuah mal di Surabaya.
Tema yang digunakan dalam acara ini beragam.
Seperti Yuyu Nurmaisyah yang mengangkat tema georet.
Sedangkan desainer Gita Orlin menampilkan busana muslim serba pink.
Yang terinspirasi dari boneka Barbie untuk menyambut perayaan Idul Fitri.
Tema Ramadan Runway kali ini saya ambil tema GeoRed dari kata geometric red.
Jadi itu dari keindahan garis tegak lengkung, tegak lurus dari motif-motif geometris yang saling berhubungan.
Tema saya kali ini Barbie ya.
Karena terinspirasi dari boneka Barbie.
Tapi saya terinspirasi dengan warna-warnanya.
Itu yang dominan baby pink, terus baby yellow.
Gelaran busana muslim bertajuk Runway Ramadan semakin istimewa.
Karena juga diikuti oleh desainer tamu Obib Nahrawi yang juga istri Menpora Imam Nahrawi.
dengan menampilkan sepuluh karya busana muslim yang diilhami konsep ala turki bertema harem
Busana muslim yang diilhami konsep ala Turki bertema harem.
obib menggunakan karya busana muslim yang diilhami konsep ala turki bertema harem

Sehingga terkesan elegan dan indah.
Obib juga memakai aksesoris.
dan swarovski untuk memperindah penampilan busana
Dan Swarovski untuk memperindah penampilan.

Jadi temanya Ramadan.
Kita lebih kepada yang soft.
Makanya saya pilih warna yang nude begini.
Jadi kemudian saya ambil kombinasi.
Dari Sutra.
Bahan-bahan sutra Turki.
Event yang menjadi agenda rutin tahunan ini merupakan salah satu upaya menegaskan industri fashion muslim Indonesia.
Khususnya Surabaya yang bisa dijadikan sumber inspirasi dan kiblat fashion muslim dunia.